Badan Narkotika Nasional atau BNN adalah sebuah lembaga pemerintah non-Kementerian Indonesia.
Yang mempunyai tugas melaksanakan tugas pemerintahan di bidang pencegahan,
Pemberantasan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkotika, psikotropika, dan bahan adiktif lainnya.
Seperti halnya kehidupan masyarakat yang mengalami perubahan di masa pandemi COVID-19 saat ini.
Demikian juga dengan peredaran narkoba.
Di bawah kepemimpinan Kepala BNN saat ini, yaitu Komisaris Jenderal Polisi atau Komjen Pol Heru Winarko,
BNN berhasil menorehkan segudang prestasi dalam mencegah dan memberantas penyalahgunaan.
dan peredaran gelap narkoba di Indonesia.
Untuk mengetahui apa saja prestasi yang dicapai BNN di bawah kepemimpinan Komisaris Jenderal Polisi Heru Winarko,
Kami akan membahasnya lebih dalam dalam program Leaders Corner bersama saya Frida Litwina.
Kejahatan narkotika merupakan kejahatan luar biasa yang membutuhkan sinergi lintas sektoral.
Baik di dalam maupun luar negeri.
Dalam pelaksanaan tugasnya, Badan Narkotika Nasional terus berupaya bersinergi dengan berbagai komponen bangsa.
Dan seluruh mitra BNN yang berada di dalam dan luar negeri.
Upaya tersebut dilakukan untuk mengoptimalkan upaya pencegahan dan pemberantasan peredaran gelap narkotika P4GN semakin maksimal.
Kepala BNN Republik Indonesia Heru Winarko memberikan apresiasi dan penghargaan kepada sejumlah mitra asing.
Dan para duta besar yang sudah memberikan dukungannya dalam upaya pencegahan dan pemberantasan peredaran gelap narkotika atau P4GN.
Pemberian penghargaan tersebut dihadiri oleh para duta besar negara sahabat dan mitra asing secara langsung dan virtual di ruang serbaguna PPSDM Lido.
Dalam sambutannya, Heru Winarko menyampaikan apresiasinya kepada para dubes dan mitra asing.
Baik yang hadir langsung maupun secara virtual.
BNN RI ini disambut gembira sejumlah duta besar Indonesia di luar negeri dan duta besar luar negeri di Indonesia.
Indonesia. Mereka mengucapkan terima kasih kepada Kepala BNN RI yang telah memberikan kepercayaan pada mereka melalui penghargaan ini. Senada dengan hal itu, Collie F. Brown, Country Manager UNODC, juga senang dengan apresiasi.
Apresiasi yang diberikan baginya. Hal ini menjadi bagian berkesan selama 5 tahun berdinas di
Indonesia.
pemberian yang diberikan kepala bnn ri ini disambut gembira sejumlah duta besar indonesia di luar negeri
Akses jalan menuju kompleks perkantoran BNN RI di kawasan Lido, Bogor, Jawa Barat.
Jalan yang diberi nama Jalan BNN ini dibangun sejak 28 September hingga 16 Desember 2000.
Kegiatan ini sekaligus meresmikan fasilitas baru lainnya.
Di antaranya lapangan tembak BNN, Computer Based Training CBT, dan Rumah Susun Sederhana Sewa atau Rusunawa.
Dengan adanya fasilitas baru tersebut,
Diharapkan mampu melengkapi sarana dan prasarana BNN dalam upaya pencegahan dan pemberantasan narkoba di Indonesia.
Dan untuk membahas lebih lengkap peran BNN melawan narkoba di Indonesia,
Sudah hadir Kepala Badan Narkotika Nasional Republik Indonesia atau Kepala BNN RI,
Bapak Komisaris Jenderal Polisi Heru Winarko.
Halo Pak Heru, apa kabar Pak? Semoga sehat selalu.
Baik, alhamdulillah Mbak Frida.
Terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia.
Pak, bagaimana sebenarnya tren kasus penyalahgunaan dan peredaran gelap narkotika di Indonesia dari tahun ke tahun ini, Pak?
Terutama di masa pandemi seperti sekarang ini. Apakah ada peningkatan atau malah pengurangan?
Kalau kita bandingkan hasil penelitian dari BNN kerjasama dengan LIPI.
Itu 2011 prevalensi kita 2,4% atau lebih kurang 4,6 juta pengguna.
Lalu dibandingkan
Jadi lebih kurang 1 juta pengguna itu bisa kita pulihkan. Itu.
Jadi sekarang pengguna lebih kurang 3,4 juta pengguna narkoba.
Di seluruh Indonesia.
Di seluruh Indonesia.
Oke, Pak, penyebabnya apa, Pak?
Penyebabnya banyak ya, kebanyakan ya ikut-ikut.
Teman-teman, ini juga kita fokus sekarang strategi dari BNN adalah kita mulai dari TK.
TK, SD kita lakukan sosialisasi dan juga bukan hanya datang ke sekolah.
Kita juga bikin modul-modul dengan kerjasama dengan Diknas dan Dikbud.
Lalu kita ajak guru-guru, guru TK, guru SD untuk kita sampaikan modulnya.
Dan mereka yang menyampaikan ke murid-murid.
Itu yang kita harapkan.
Nanti kalau dari TK SD mereka sudah paham benar tentang bahaya narkoba.
SMP, SMA selanjutnya akan lebih mudah.
Oke, nah Pak Heru kan tadi sudah mengemukakan salah satu strategi untuk menekan peningkatan penggunaan.
Atau penyalahgunaan penggunaan narkoba ini, Pak.
Dari mulai usia SD ya, Pak.
Adakah strategi lainnya, Pak?
Banyak, banyak, Mbak. Jadi memang kita semua berdasarkan hasil penelitian.
Kalau dari demand di kita ini.
Kita lakukan adalah sekarang ini ada namanya family first.
Kita punya kegiatan seperti itu.
Dari hasil penelitian kita ada tiga tempat yang sangat rawan, yaitu di Jawa Barat, di Medan, dan di Jakarta dan Jogja.
Nah, ini juga kayak di Medan, Jawa Barat tahun lalu kami dengan Pak Gubernur, Pak Ridwan Kamil.
Kita ada kegiatan datang ke bukan saja ke sekolah tapi ke rumah-rumah.
Jadi anak-anak yang.
Kemungkinan terlibat narkoba ini kita lakukan pembinaan pembinaan.
Pelatihan 3 hari 4 hari, nggak sampai seminggu.
Yang tadinya ngelawan orang tua dengan ibunya.
Nah, kita latih, alhamdulillah mereka dengan ibunya dekat.
Nah, ini yang kita harapkan, jadi bahwa mulai dari diri kita dengan keluarga kita.
Ini yang paling penting karena balance strategi kita adalah supply dan demand.
Bagaimana demand ini bisa kita.
Itu yang kita lakukan.
Oke, dan harus dimulai dari usia sedini mungkin begitu Pak.
Dan dari yang paling kecil dulu.
Dari yang paling kecil. Keluarga dan.
Sekolah seperti tadi.
Di masa pandemi COVID-19 seperti ini, Pak, apakah ada perubahan tren atau ada perubahan strategi yang dilakukan oleh BNN? Ya, Pasti yang selama ini.
Ganja ini produksi dalam negeri.
Jadi itu, nah ini yang kita fokus benar.
Jadi biarpun pandemik itu tetap jalan.
Jadi kita ada beberapa strategi untuk ganja ini.
Kita dengan ada berapa tempat kabupaten.
Terutama di Aceh karena di sana tempatnya yang Medan, Aceh.
Kita dengan pemangku kepentingan sana.
Kita mereplanting ladang ganja menjadi jagung, kopi.
Tahun ini lebih kurang hampir 13.000 hektar.
Kita replanting dan Pak Mentan untuk panen waktu itu.
Ini ganja memang menjadi fokus kita.
Lalu kok misalnya mereka tetap tanam, ya kayak minggu lalu kita dapat 5 hektar ganja.
Kalau 5 hektar lebih kurang, kalau di ini kan hasilnya itu lebih kurang 6 ton sampai 10 ton.
Ganja kering, ganja basah.
Nah, ini kita musnahkan.
Lalu yang ketiga, kalau mereka masih seperti kayak di sekarang di Klaten itu.
Itu langsung kita lakukan tindakan.
Ini untuk ganja.
Lalu kalau untuk sabu memang pandemik ini jauh menurun.
Ya, karena tempat hiburan tidak boleh buka.
Kita di sini yang menggunakan kebanyakan ganja, sabu.
Heroin sama.
Kokain hampir tidak ada.
Nah, jadi sekarang dengan ada pandemik ini dari Myanmar, dari Thailand, dari Malaysia ketat.
Jangankan orang, barang juga nggak boleh diperiksa.
Sehingga sekarang ini bergeser.
Nah, ini yang kita banyak kita ungkap.
Kerjasama kebanyakan di bandara-bandara.
Baik Pak, kita akan lanjutkan namun setelah jeda berikut ini.
Pada segmen selanjutnya kami akan membahas capaian BNN RI selama berada di bawah kepemimpinan Bapak Komisaris Jenderal Polisi Heru Winarko.
Jangan ke mana-mana, kami masih akan lanjutkan perbincangannya.
Sesaat lagi tetaplah di Leaders Corner.
Dan peredaran gelap narkotika di Indonesia, terutama di masa pandemi COVID-19 ini.
Dan yang ingin kita tahu sekarang seperti apa capaian yang sudah diraih oleh BNN.
Selama di bawah kepemimpinan Pak Heru nih, Pak?
Seperti apa sebenarnya capaian yang sudah di? Ya.
Yang jelas saya pertama kali di BNN sesuai dengan perintah arahan Bapak Presiden.
Saya diharapkan untuk membenahi untuk organisasi di sana.
Pertama itu, saya benahi organisasi, ya, sesuai betul sebelum saya di BNN kan saya di KPK.
Bagaimana saya membangun BNN itu, pertama-tama saya bangun budaya organisasi dulu.
Karena di BNN itu semua instansi ada di sana.
Dari TNI, Polri, Bea Cukai, Kejaksaan, Kumham, semua kumpul. Kemlu juga ada di sana.
Jadi saya membuat kita dari bawah bottom up untuk kita buat budaya organisasi BNN.
Seperti apa? Kemauan mereka seperti apa?
Akhirnya kita buat BNN ya, berani, nasionalisme, netral, responsif, inovatif.
Lalu kita breakdown di situ dan saya bikin pelatihan-pelatihan.
Dan setiap pegawai yang masuk baru di BNN kita induksi.
Kita brainwash mereka bahwa mereka adalah sekarang jadi pegawai BNN.
Alhamdulillah sekarang mereka sudah melting, mereka satu.
Dan nangani narkoba ini tidak bisa parsial.
Memberantas saja, dengan dicegah saja, dengan rehab.
Tidak, kita harus holistik bersama-sama.
Mata rantainya panjang ya Pak ya kalau narkoba ya Pak ya.
Dan tadi saya sampaikan, jadi memang kita langsung kita ada strategi saya.
Selain dari balance strategi juga ada namanya defense aktif.
Kita langsung ke sasaran, ke sumbernya.
Misalnya tadi ganja ada di beberapa tempat, ya kita langsung ke sana.
Bagaimana kita selesaikan di sana.
Lalu juga misalnya sabu.
Sabu sumbernya ada di Mekong River.
Saya temukan otoritas di Myanmar, di Thailand, di Laos. Kita.
Kita lakukan pertemuan.
Dan kita secara informal juga kita sampaikan.
Sehingga mereka melakukan operasi-operasi.
Jadi sebelum masuk ke Indonesia mereka sudah lakukan operasi-operasi.
Alhamdulillah kayak di Malaysia itu 2000.
Mereka bisa 1,2 ton dapat sabu.
Lalu 2019 lebih dari 1 ton.
Dan kemarin sebelum COVID juga mereka dapat lebih dari 1 ton.
Padahal di Malaysia itu sabu tidak menjadi konsumsi mereka.
Mereka tidak sabu.
Dengan Cat di sana.
Jadi memang kita satukan persepsi.
Dan kita juga kebetulan kemarin kita mengadakan ASOT.
Kita juga dengan Asian.
Bagaimana kita menyatukan bahwa ASEAN harus bebas dari.
Bersih dari narkoba. Berarti ada juga kerjasama yang dilakukan oleh Indonesia dengan negara-negara.
Saya dengan Menteri Dalam Negeri Singapura.
Dengan Menteri Dalam Negeri Malaysia.
Kita sangat dekat.
Dengan CNB, dengan ONCB Filipina, Thailand juga Filipina.
Kita juga kerjasama.
Dan kita juga mengadakan pelatihan.
Kita ada nama Inarcel di Lido.
Itu kita latihan bareng.
Untuk melting, orang-orang yang di lapangan.
Lalu instrukturnya dari DA, dari Australia, dari New Zealand.
Lalu materi-materi tentang dark web.
Sehingga benar intinya bukan hanya latihan.
Tapi sebenarnya udah melting.
Mereka jadi in group.
Karena bandar-bandar narkoba mereka bersatu.
Kita juga harus bersatu.
Itu kan bahaya ya.
Ya, bandar narkoba kan terdiri dari triads.
Dan berbagai organisasi yang premanisme begitu sangat kuat di antara mereka. Betul.
Alhamdulillah mereka di lapangan.
Mereka saling tukar menukar informasi.
Dan kita dapat informasi.
Kita kirim ke Malaysia.
2 bulan yang lalu kita ada informasi kiriman heroin.
Kita kasih ke Malaysia.
Lalu juga kita hampir setahun yang lalu Jepang.
Kita kirim informasikan ke Jepang.
Jadi kita saling kerjasama.
Nah, selama Pak Heru di BNN ini, kasus terbesar apa Pak yang berhasil diungkap?
Kayak tahun ini kita lebih kurang hampir 1 ton ya, ganja. Oleh BNN. 1 ton. Ya.
Satu tahun ganja.
Tapi sebenarnya kalau saya melihat bukan tangkapan kita di sini.
Kita melihat tangkapan bagaimana yang di luar bisa sama-sama nangkap.
Nah, seperti kayak 5 bulan, 6 bulan yang lalu, Myanmar itu.
Mereka bisa nyita 18 ton.
Karena ada satu tempat di sana namanya di state di sana namanya Stan State.
Itu memang mereka produksi sabu di sana.
Ini yang kita lakukan.
Lalu juga Thailand.
Lalu juga Sri Lanka.
Jadi mereka dilakukan operasi-operasi.
Jadi seluruh operasi yang dilakukan BNN ini sebagian besar tidak mungkin dilakukan sendirian ya Pak ya?
Ada kerjasama dengan internasional. Ya, internasional.
Dan juga kemarin kita November kita adakan operasi.
Kita nggak punya kapal BNN.
Memang saya tidak perlu punya kapal, tapi kita bisa mengajak yang punya kapal.
Bea Cukai, KKP, lalu Polair.
Kayak November kemarin kita operasi.
Kita modal kita hanya informasi.
Jadi November kemarin kita operasi di tiga lokasi.
Yaitu di Selat Malaka, Selat Kalimantan, Selat Sulawesi.
Di Alki 1, 2, dan 3.
Ada 11 kapal dikerahkan.
Itu satu kapal ada orang BNN satu.
Ada K9 kita.
Ada anjing kita juga ada di sana.
Dan alhamdulillah hampir 60 kilo kita ungkap dan hampir 30 ribu ekstasi.
Dan kami juga di kantor kita punya ada war room.
Kita bisa monitoring operasi operasi mereka.
Pak, nah selain pengungkapan sejumlah kasus besar yang tadi Bapak juga sudah sebutkan,
Apa saja evaluasi perbaikan dan pembenahan internal yang sudah dilakukan?
Untuk meningkatkan kinerjanya.
Ya tadi saya sampaikan.
Saya pertama kali BNN perintah Bapak Presiden untuk membenahi manajemennya.
Memang kan BNN masih baru ya 2009 ya.
Jadi dari berbagai instansi.
Ya sekarang alhamdulillah sekarang yang tadinya.
Mungkin BNN salah satu yang mengawali yang tadinya struktural menjadi fungsional.
Jadi tidak ada lagi Kasubdit, eselon.
3, 4, 5 udah nggak ada lagi.
Jadi langsung direktur, langsung worker. Jadi pekerja.
Jadi tidak ada bos-bos kecil.
Jadi direktur langsung pekerja.
Jadi lebih straightforward ya Pak.
Jadi yang tadinya mungkin satu subdit 20 orang.
Sekarang mereka dibagi 20 orang bisa jadi 5 tim.
Jadi yang satu subdit satu kerjaan.
Jadi satu orang-orang itu.
Mengerjakan lima pekerjaan.
Jadi bisa 5 kali lipat pekerjaan.
Dan ini dirasakan memang bisa lebih optimal.
Jadi semuanya ada time sheet.
Birokrasi dipangkas, profesionalisme ditingkatkan.
Jadi ya, tapi lompatan-lompatan luar biasa.
Jadi untuk ASN mereka yang berprestasi ya langsung dapat lompatan-lompatan. Yang.
Dengan fungsional ini yang tadi naik pangkat reguler mereka 4 tahun.
Nanti 2 tahun mereka kalau prestasi bisa lompat.
Dengan fungsional ini.
Jadi lebih semangat juga ya Pak.
Tapi ya ada juga yang tadinya yang sudah masuk comfort zone.
Nah, ini yang berat.
Yang memberikan resistance juga banyak.
Pasti ada yang tidak move on.
Saya bilang kalau di kantor kalian harus move on. Ya, harus move on.
Jadi kita enak mainkannya mereka.
Tinggal kalau yang orang-orang yang ukurannya sama-sama saya yang kolonial ini.
Ya harus menyesuaikan.
Harus ngerti IT, kalau enggak ya sudah.
Gen Y, Gen X lagi, Pak, ya, udah kolonial.
Pak Heru, seperti apa keterbukaan informasi tentang kinerja BNN yang meliputi dokumen perencanaan dan juga laporan kerja?
Ya, kita sesuai dengan ketentuan KIP ya, memang kita semuanya kita bisa akses.
Ya, lalu juga bisa di set di bnn.com.
Itu ada portal bisa dilihat tentang apa saja, termasuk juga hasil penelitian-penelitian.
Jadi untuk teman-teman kalau mau ada riset segala macam bisa dibuka di ini kita, di portal kita, bisa banyak hasil penelitian bisa dibuka.
Dan saya juga saya menginginkan hasil riset itu yang benar-benar valid.
Supaya ngambil kebijakan kita juga strateginya juga bisa kena.
Saya nggak mau dinaikin atau diturunin supaya kita prestasi, nggak mau.
Apa adanya saja kita tampilkan supaya nanti kita punya kebijakan-kebijakan polisi yang pas.
Oke, kita masih mau melanjutkan tapi ada jeda sekali lagi, Pak.
Kita lanjutkan beberapa saat lagi.
Lantas bagaimana kepemimpinan Pak Heru Winarko membawa BNN siap dalam menghadapi tantangan di masa depan?
Perbincangannya akan kami hadirkan sesaat lagi di Leaders Corner.
Masih di Leaders Corner, di dua segmen sebelumnya kita sudah bahas terkait dengan pencegahan, pemberantasan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkotika oleh BNN.
Terutama di tengah pandemi COVID-19.
Nah, pada segmen ini.
Kita akan mengungkap bagaimana BNN di bawah kepemimpinan Bapak Heru Winarko siap dalam menghadapi tantangan di masa depan.
Nah, Pak Heru, dari capaian-capaian yang sudah diraih,
Apa yang masih harus dipersiapkan oleh BNN untuk menjawab atau menghadapi tantangan masa depan?
Banyak pegawai-pegawai BNN yang saya kirim keluar ke Taiwan, ke Rusia.
Kita buka jejaring di sana.
Untuk mereka bisa ikut pendidikan di sana.
Termasuk juga ke Kolombia, ke Amerika, lalu Australia. Ya.
Terutama untuk yang K9.
K9 ini kita kembangkan.
Saya punya mimpi BNN menjadi hub untuk breeding canine di Indonesia.
Dan alhamdulillah tahun ini kita sudah melahirkan 20 ekor.
Tuh, Pak, ya, Dan sekarang udah umur 8 bulan udah kita bisa.
Dan mereka sudah punya kemampuan untuk sebagai pelancak.
Dan kita kerjasama juga kalau untuk breedingnya kita lihat yang bagus New Zealand.
Tapi kalau untuk melatih anjing yang bagus Australia.
Tapi kalau untuk melatih pawang itu yang bagus Prancis.
Jadi kita kirim pegawai kita ke sana.
Untuk meningkatkan, dan mereka juga kirim pelatih ke kita, ke Lido.
Tapi nanti instruksinya bahasa Indonesia dong, Pak, bukan pakai bahasa Perancis. Mau nggak mau pakai bahasa Inggris.
Bahasa Inggris.
Pelatihannya. Pelatihannya pakai bahasa Inggris.
Termasuk juga rehabilitasi.
Masih pakai bahasa Inggris.
Rehabilitasi.
Itu yang kita harapkan capacity building untuk semuanya.
Termasuk yang di pencegahan.
Pencegahan ini saya juga mencoba menggeser yang tadinya secara fisik datang sosialisasi.
Nah, kita sudah mulai mengarah ke media sosial.
Itu kita bisa ngebres di sana, kita bisa mengeksplor, menginvite mereka.
Dan kita bisa masuk di sana.
Dan anak-anak kebetulan sama-sama banyak anak generasi Z sama milenial.
Mereka bisa involve bersama-sama.
Dengan banyak terbuka.
Ada malah menarik nih, Mbak Frida.
Ada istri ngelaporin suaminya.
Dan itu mereka bisa kerja di rumah.
Dan saya tidak memaksakan mereka kerja di kantor.
Karena saya tahu anak-anak generasi Z mereka lebih senang nongkrong di warung.
Nongkrong di kafe.
Jadi kita buat konsep kerja yang ya disesuaikan dengan mereka.
Nah, untuk menjawab tantangan untuk menekan.
Atau mencegah kasus narkoba.
Tadi sudah dijelaskan oleh Pak Heru.
Nah, bagaimana Pak dengan menjaring kejahatan-kejahatan yang berkaitan dengan narkoba, Pak? Banyak.
Ini juga kita kaitkan.
Kita kerjasama untuk pencucian uang.
Lalu juga kerjasama.
Follow ada barang buktinya.
Sekarang saya kembangkan ke pajaknya.
Karena pajak ini bisa kita breakdown mana-mana.
Ini ya yang saya takut nih uang-uang narkoba masuk ke perusahaan-perusahaan.
Nah, ini yang kita dicuci di sana.
Ini yang 2 tahun yang lalu 6,3 triliun kita bisa tracing.
Mereka sudah disebar ke 15 negara.
Ini yang kita lakukan untuk peningkatan kemampuan.
Untuk pegawai-pegawai saya.
Kita latihan di dalam untuk pelatihan.
Dan wajib mereka satu orang pegawai setahun 20 jam pelajaran untuk pelatihan.
Itu syarat-syarat itu.
Masih adakah yang harus dibenahi, Pak?
Dalam menekan kasus penyalahgunaan dan juga peredaran gelap narkotika di Indonesia.
Mungkin dalam lingkup mikro BNN atau lingkup makro BNN bersama dengan lembaga-lembaga.
Pihak lainnya juga di Indonesia.
Dan kami menyadari bahwa penanganan narkoba juga tidak bisa secara parsial dan tidak bisa satu instansi.
Jadi pertama kali dulu saya menjadi kepala BNN.
Saya ajukan ke Bapak Presiden untuk mengeluarkan inpres.
dulu keluar impress enam tahun dua ribu delapan belas
Tapi karena tinggal 2 tahun.
hanya dua tahun berlaku sampai dua ribu sembilan belas
Lalu 2020 ini kepemimpinan beliau yang kedua.
Keluar lagi Inpres nomor 2 tahun 2020.
Intinya Inpres itu adalah untuk memerintahkan semua kementerian lembaga untuk melaksanakan P4GN.
Pencegahan, pemberantasan penyalahgunaan peredaran gelap narkotika.
Bukan hanya kementerian tapi juga kepala daerah.
Ini yang kita lakukan sehingga jejaring sampai ke masyarakat.
Termasuk dengan ada impres ini, para gubernur mengeluarkan pergub, perda.
Sehingga anggaran-anggaran itu bisa digunakan.
Termasuk juga Kementerian Desa, anggaran desa bisa digunakan untuk di desa.
Yaitu untuk sosialisasi, untuk ngirim kalau ada warganya yang kena narkoba untuk direhabilitasi.
Dan mereka juga kita ada ketahanan.
Kan kami ada penelitian juga, Mbak.
Ada ketahanan kota, ketahanan keluarga.
Ini yang kita lakukan.
Jadi kita hasil dari penelitian kita emang keluarga harus kita perkuat.
Berbagai macam upaya sudah dilakukan.
Tapi masih ada keharapan Pak dari Pak Heru sendiri untuk BNN RI dan juga pemberantasan penyalahgunaan dan peredaran narkotika?
Ke depan? Harapan saya ya BNN ke depan ya harus bisa mainkan peran sebagai koordinator.
Mengajak semuanya kementerian.
Banyak semua instansi termasuk juga pemerintah daerah untuk sama-sama.
Sampai ke desa.
Ke desa di perbatasan itu juga menjadi harapan kita.
Termasuk juga dengan Kemlu kalau kaitan dengan metafetamin ya.
Lalu juga masalah prekusor, bahan-bahan jenis narkoba.
Itu juga kita perlu kerjasama dengan Kemlu, dengan Menteri Perdagangan.
Dengan semua instansi terkait untuk bagaimana prekursor bisa kita bisa eliminir untuk masuknya.
Sampai kita awasi sampai ke end user.
Karena prekursor ini bahan untuk bisa jadi bahan PCC atau NPS atau bahan sabu.
Berarti tahun ini, tahun 2020 kita bisa mengungkap 3 clandestine factory.
Yaitu di Tasikmalaya yang lebih kurang 1,5 juta dia hasilnya per hari untuk PCC.
Lalu juga di Bandung.
Lalu yang bulan Maret kita juga ada di Jakarta.
Itu untuk clandestine factory untuk sabu di sana.
Ini yang kita lakukan.
Jadi pengawasan prekursor itu harus benar-benar terbaik ya.
Harapan saya pengawasannya seperti kayak bahan peledak.
Jadi sampai ke end user.
Berapa perlunya di pabrikan-pabrikan ini, itu yang harus dimasukkan.
Kalau enggak ya bisa kececer ke mana-mana.
Akhirnya ada home industry bikin.
Bikin-bikin NPS ini yang menjadi yang kita.
Masih banyak tugas BNN, masih banyak PR-nya nih Pak.
Mudah-mudahan ke depan BNN lebih bagus.
Kita lanjutkan kembali, namun kita harus jeda dulu, Pak.
Usai jeda kami akan membahas terkait faktor pendukung di balik keberhasilan seorang Heru Winarko.
Sesaat lagi tetaplah di Leaders Corner. Anda kembali menyaksikan Leaders Corner.
Bersama Kepala BNN RI, Bapak Komisaris Jenderal Polisi Heru Winarko.
Keberhasilan seorang Heru Winarko dalam memimpin BNN RI tentunya tidak lepas dari dukungan keluarga.
Nah, Pak Heru, seperti apa arti keluarga di mata Pak Heru?
Keluarga penting sekali.
Dan kebetulan hari ini hari Ibu.
Saya ucapkan selamat Hari Ibu.
Ibu ini adalah garda ke depan untuk generasi muda kita, untuk anak-anak supaya tidak kena narkoba.
Karena saya bilang tadi dari kecil harus kita lakukan sosialisasi bahaya narkoba kepada.
Kebetulan saya berbasis.
Saya adalah kepolisian dan saya kebetulan seumur umur saya di penyidik.
Jadi sehingga dari awal istri saya menyadari benar pasti nggak ada waktu.
Dan pasti nggak ada perhatian.
Tapi saya berusaha.
Bukan nggak ada dong Pak, sedikit lah ya.
Bukan nggak ada sedikit.
Tapi saya berusaha untuk tiga semua penting.
Ini mungkin dari filsafat saya.
Mungkin bisa yang anak-anak muda bisa menjadi pilihan lah.
Itu kepentingan keluarga, di kerjaan sama pribadi ini semuanya penting.
Jadi keluarga kita harus ada waktu.
Pekerjaan juga harus ada waktu.
Dan pribadi kita juga harus ada waktu.
Jadi saya coba bagaimana mengcombine ini.
Misalnya kayak waktu saya Kapolres Jakarta Pusat, kita ada unjuk rasa tuh.
Setiap hari unjuk rasa.
Hari Minggu unjuk rasa di depan istana.
Nah, kebetulan anak saya dari kecil saya latih.
Kebetulan saya senangnya.
Senang ke perpustakaan baca buku.
Jadi saya anak saya bawa ke museum gajah.
Sambil dia ngelihat museum, saya langsung ke lapangan.
Ngawasin apa, ngadepin unjuk rasa.
Nah, kita bagaimana seimbang.
Lalu juga kadang-kadang malam.
istri saya kadang kadang nggak nyari juga
Kalau saya udah main band, lupa waktu saya.
Jadi ada tiga ini yang harus kita jaga.
Pekerjaan, keluarga, pribadi jangan lupa.
Karena kita punya kehidupan juga.
Jadi kalau kita sudah jalan kehidupan pribadi kita ya.
Yang istri, anak juga harus sama-sama mengerti gitu.
Tampaknya Pak Heru sangat beruntung nih ya.
Punya seorang istri yang pengertian terhadap tugas dan pekerjaan Bapak.
Dan juga mungkin anak yang juga sudah mengerti.
Karena sudah dari kecil.
Dibawa oleh Pak Heru untuk melihat bagaimana pekerjaan ayahnya seperti itu.
Selama menjalankan tugas sebagai Kepala BNN RI nih Pak,
Seperti apa dukungan yang masih diberikan oleh keluarga terhadap Pak?
Yang jelas dukungan istri saya sangat support luar biasa.
Dan istri saya aktif di DWP.
Dharma Wanita Persatuan di BNN.
Mengajak ibu-ibu semua, istri-istri pegawai BNN.
Untuk berkumpul dan ada kegiatan-kegiatan.
Terutama kita fokus adalah jangan sampai bapak-bapaknya.
Atau siapa pun ibunya yang di BNN.
Wah, bicara terus dengan P4GN terus.
Tapi malah di rumah ada yang kena.
Jadi itu yang jadi fokus kita, fokus istri saya untuk kepada ibu-ibu semuanya.
Jadi kalau saya ke daerah pun istri saya ikut.
Dapat kumpul semuanya ibu-ibu, istri.

Kita diskusi dan kita jadikan mereka juga jadi penggiat kita.
Mereka juga bisa sampai ke masyarakat.
Jadi tapi sebelum ke masyarakat ya di rumah dulu.
Jangan sampai di rumah ada yang kena.
Nah, Pak, sebagai kepala BNN, bagaimana Bapak mengatur waktu nih, Pak?
Antara pekerjaan yang seperti kata Bapak tadi penting.
Keluarga yang juga penting dan juga me
Time atau untuk pribadi.
Me time. Me time juga penting. Semuanya penting.
Jadi itu memang bagaimana kita bisa.
Apa dibilang waktu yang sedikit tapi quality time.
Saya nggak begitu percaya.
Berarti quantity harus tetap.
Quantity tetap harus.
Jadi quality time kalau cuma 1 jam udah bilang bagus, enggak.
Jadi kita juga bisa bagi waktu.
Ya misalnya saya sekarang sudah punya cucu.
Saya juga sama cucu saya, mereka juga minta waktunya.
Jadi kita bisa pada waktu-waktu tertentu kita bisa sama-sama hobi bareng.
Jadi waktu untuk pribadi dan juga untuk keluarga bisa disatukan.
Nah, Pak, saya dapat buku nih Pak dari teman.
Mungkin Bapak bisa memberikan tanda tangan.
Tapi sebelumnya Pak, Asa menggapai atas nama janji 35 tahun mengabdi.
Bisa diceritakan Pak apa isinya ini Pak?
Ya, jadi bagaimana saya mencoba semua janji-janji saya kepada keluarga.
Kepada semuanya bisa saya penuhin.
Jadi bagaimana janji itu adalah utang dan saya coba.
Apa yang kalau sudah berani saya ngomong janji, ya saya harus ambil langkah-langkah.
Oke, apa yang memberikan inspirasi dalam menulis buku ini, Pak?
Sebenarnya saya nggak ada keinginan bikin tulis, nggak ada.
Cuman kadang-kadang saya suka ngobrol sama staf-staf, ya kan banyak anak-anak muda kan.
Saya cerita tentang pengalaman saya.
Bagaimana kita menghadapi permasalahan segala macam.
Rupanya ada satu pegawai saya yang tiba-tiba dia.
Pak, Bapak kirim ke buku aja.
Lalu saya bilang nggak usah lah, saya bilang kerja kerja aja.
Rupanya bisa dia menarik saya untuk ngomong apa.
Ada semua yang diomongin, semua rupanya direkam jadi buku ini, saya juga bingung.
Berapa lama nih, Pak?
Nggak sampai sebulan. Tidak sampai sebulan. Nggak sampai sebulan.
Cepat sekali ya.
Nggak sampai sebulan.
Oke.
Boleh minta tanda tangannya, Pak? Saya buka dulu.
Kebetulan ada Pak Heru di sini, jadi kalian minta tanda tangan. Silakan. Iya.
Ya, ini apa pengalaman sehari-hari.
Ya mudah-mudahan kalau yang baca bisa apa?
Nanti bisa dibeli di mana nih, Pak?
Karena janda mau tahu di mana itu.
Dibeli online mungkin bisa, Pak.
RW narkoba.
Oke, nah Pak Heru tadi mengatakan kalau suka berkuda ya Pak ya?
Kebetulan ya. Selain itu ada apa lagi, Pak, hobinya selain berkuda?
Oh, masih lari?
Oke, nggak ikut sepedaan seperti anak-anak milenial zaman sekarang?
Suka, kadang-kadang saya ke kantor naik sepeda, tapi sekarang ada COVID ini saya nggak berani keluar.
Jadi saya lebih bagus di rumah saja, di taman lari-lari keliling-keliling seperti itu.
Baik, kalau yang lainnya Pak, mungkin selain aktivitas olahraga, ada aktivitas tadi Pak Heru suka baca buku, atau ada mungkin alat musik kesenian?
Alat musik, kebetulan saya alat musik hampir semua bisa.
Hampir semua bisa, Pak.
Semua bisa. Oh.
Dari keluarga keluarga yang senang musik, saya dulu wajib, diwajibkan dulu ada guru piano datang ke rumah. Ya, ibu saya wajibkan anak-anaknya semua bisa main piano.
Kasih ibu saya reward saya ada di dalam tulisan.
Ya tiap mau berangkat sekolah, kamu dapat uang jajan tapi kamu satu lagu dulu main.
Bisa juga, waduh, luar biasa.
Pak Heru, kita akan lanjutkan kembali perbincangan.
Namun kita akan jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana. Leaders Corner masih akan kami lanjutkan sesaat lagi. Tetaplah bersama kami.
Kembali lagi di Leaders Corner dan kita sudah masuk ke segmen terakhir, masih bersama Kepala BNN RI Bapak Komisaris Jenderal Polisi Heru Winarko.
Pak, tadi sudah panjang lebar, terungkaplah suatu hobi Bapak yang suka main musik dan katanya jago main musik apa aja ya, Pak ya?
Juga. Bisa aja.
Main main lagu apa aja, Pak?
Ya tergantung mood aja.
Indonesia, lagu Barat, semua bisa. Lagu Indonesia, Barat. Zaman kolonial bisa, zaman milenial bisa. Zaman kolonial bisa, zaman milenial bisa. Ya, dari semua alat musik.
Di rumah atau Saya di rumah ada, di kantor ada. Oh, oke. Ada studio tertentu gitu yang bisa kumpul?
Sama teman-teman mungkin? Ya dulu ya, waktu dulu sering. Oh, oke. Kalau di kantor juga ada grup kita.
Oke, nah pemirsa Leaders Corner mungkin akan senang sekali kalau bisa melihat sisi lain nih dari
Pak Heru Winarko yang ternyata jago main musik dan mungkin juga jago nyanyi nih, Pak. Oh, iya. Kita tunggu.
Penampilannya ya Pak ya. Nanti kita tunggu penampilannya. Baiklah. Setelah ini Pak Heru Winarko akan menampilkan performance-nya dengan.
Keyboard dan kita tunggu bersama-sama, dan penampilan Pak Heru ini akan menutup perjumpaan.
Kita di Leaders Corner kali.
Ini. Saya Frida Litwina undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa.